Arsila mau dikubur hidup-hidup.
Kamu tunggu aku di situ ya. Aku ke sana sekarang juga.
Lokasi di video ini sepertinya mirip banget dengan area Taman Pelangi ini.
Jangan-jangan peneror itu ada di sekitar sini.
Bang, bang, ojek bang, ke Taman Pelangi Bintaro bang.
Waduh bang, kejauhan bang.
Coba cari yang lain aja, Bang.
Tuh, tuh, sama dia tuh, ya. Bang. Tik tok, tik tok, tik tok, tik tok.
45 menit lagi, tapi nggak ada kendaraan lewat sini.
Pak, Pak, tolong anterin saya ke Taman Pelangi ya, Pak, sekarang.
Saya punya waktu cuma 10 menit doang. Nanti saya bayar lebih.
Tapi saya nggak janji, Mbak. Soalnya jalanan
yaudah sebentar nih

Sekarang kamu udah gak akan bisa pergi lagi dari aku, Raja.
Emang bener ya kata pepatah bilang.
Jodoh itu gak akan ke mana.
Kamu berhasil ngotak-ngatik HP Diego.
Atau HP orang.
Aku jagonya. Kamu tenang aja.
Semoga di HP-nya Diego ini ada bukti.
Di galerinya Diego.
Sampai tergila-gila aja sama Putri.
Yaudah, coba kamu buka WhatsApp-nya.
Dia mungkin tahu.
Kalau suatu saat nanti.
Orang lain nemuin HP-nya.
Dia udah hapus semua pesan WA-nya.
Ini nggak mungkin.
Pasti ada sesuatu di sini.
Wak, lihat deh.
Ini cuma ada inisial Mighty.
Menit lagi.
Saya nggak yakin kamu bisa ke sini dalam waktu cuma 30 menit, Putri.
Apalagi sama Raja.
Saya seneng banget ya permainan waktu kayak gini nih.
Ini siapa Diego?
ini kenapa bisa ada perempuan yang pegang handphone diego
Ini jangan sampai dia tahu.
Dia tahu semua isi handphone Diego.
Jangan sampai dia tahu kalau misalnya dia bisa lihat ada foto saya sama Diego di situ.
Bangun lu.
Kamu tidak akan bisa turun dari angkot ini.
Lebih baik kamu diam. Kalau enggak, kamu akan mati.
Kalian disuruh siapa?
Kalian disuruh Clara kan?
Tahu aja dia. Iya, Bos. Lebih baik kamu diam.
Gue gak akan biarkan.

Diego, kamu gak boleh ngubur.
gak ada masalah terus
Diego.
Jangan kabur lu!

hei jangan kabur
Jangan kabur. Ah. Sebelum
Menit lagi.
Semoga aku gak telat.
Tunggu aku, sayang.
Sayang, kamu di mana?
Sayang, aku udah di taman sekarang.
Ini aku udah di Tugu Batu.
Ini aku di depannya kok.
Tapi aku nggak lihat di mana.
Apa sih sayang, ini aku di depan Tugu Batu.
Kamu tuh di Taman Pelangi mana sih?
Kamu di Taman Pelangi Bekasi kan?
Sayang, ini Taman Pelangi Bintaro, bukan Bekasi.
Bentar, bentar, ada pesan masuk.
Boleh bunuh Arshila hidup-hidup.
Sayang, Arsila mau dikubur hidup-hidup.
Kamu tunggu aku di situ ya. Aku ke sana sekarang juga.
Lokasi di video ini sepertinya mirip banget dengan area Taman Pelangi ini.
Jangan-jangan peneror itu ada di sekitar sini.
Ojek, Bang, ke Taman Pelangi Bintaro, Bang. Ayo, Bang.
Waduh bang, kejauhan bang.
Coba cari yang lain aja, Bang ya.
Tuh, sama dia tuh, ya.
Bang, ke Bintaro Kampung Pelangi ya, Bang.
Jauh banget, Bang.
Nanti saya tambahin, Bang. Bener.
Darurat, Bang.
Ini semua salahku.
Kenapa aku bisa sampai salah alamat?
Papa kan tidak datang.
Bebasin saya, Pak. Saya itu nggak salah.
Ini semua perbuatan anak saya, Pak.
Dia itu anak durhaka.
Dia mau menyingkirkan saya.
Bu, tenang ya, jangan marah-marah terus.
Diego. Kalian ini pasti anak buahnya Diego ya?
Ini anak buahnya Diego.
Kalian mau menjebak saya, kalian mau menculik saya.
Kalian mau balas dendam sama saya.
Bukan, Bu, bukan, Bu.
Kami ini dari rumah sakit.
Kami ini bukan anak buahnya Diego.
Semuanya pasti anak buahnya Diego.